Sudah lama Dewiana memimpikan bisa menginjak tanah suci Mekah.
Sejak 2019, ia telah berencana melakukan ibadah umrah.
Namun pandemi COVID-19 telah menunda rencana itu.
Tapi kini ia akhirnya bisa terbang ke Tanah Suci.
Wanita asal Dumai Riau ini bahkan mengajak serta 6 kerabatnya.
Berkecamuk juga sih Pak, perasaannya ada sedih.
Ya macam mana lagi Pak kalau kita paksakan. Ya.
Situasinya memang seperti ini ya kan Pak.
Jikalau disegerakan, alhamdulillah.
Inilah waktu yang ditunggu-tunggu, Pak.
Akhirnya terjawab juga.
Umroh kali ini memang berbeda dibanding sebelum pandemi.
Sejumlah protokol kesehatan ketat dikenakan bagi para calon jemaah.
Sebelum berangkat, mereka diuji PCR dan kemudian karantina satu hari di asrama haji.
Lalu setibanya di Arab Saudi, para calon jemaah ini harus kembali.
Menjalani swab PCR dan karantina selama maksimal 5 hari.
Sepulangnya dari ibadah umrah, para jemaah juga diwajibkan kembali menjalani tes PCR dan karantina selama 7 hari.
Hal ini tentu berimbas pada penyesuaian harga umrah.
Jika sebelumnya ongkos umrah sekitar 20 juta rupiah, kini naik menjadi 28 hingga 30 juta rupiah.
Ini sebetulnya pasnya itu adalah penyesuaian harga gitu ya.
Karena kalau paketnya itu sebetulnya hampir sama.
Tetapi penyesuaian harga karena apa?
Karena harus karantina.
Harus karantina di Indonesia dan tambahan PCR.
Total ada 419 calon jemaah umrah yang berangkat pada Sabtu siang.
Sementara antrian umrah mencapai 59.000 orang.
Di tengah menanjaknya varian Omicron, tentu hal ini mengundang kekhawatiran.
Pak Menteri khawatir, saya khawatir.
Tetapi kita tugasnya justru memitigasi.
Seperti kita memitigasi bencana.
Bencananya pasti ada.
Yang kasus mungkin kita doakan tidak ada.
Tapi selalu ada kemungkinan.
Nah, justru kita mitigasi semua itu dengan protokol.
Ibadah umrah sendiri telah tertunda sejak awal tahun 2020.
Bahkan hingga kini ibadah haji juga belum dibuka untuk umum.
Jika keberangkatan jemaah umrah ini dinilai berhasil,
Bisa jadi di tahun 2022 ibadah haji juga akan kembali dibuka.
Iwan Hermawan, Robin Kitt, Jakarta.